Aku udah seminggu ini isolasi, aku kena COVID yang ketiga kali.
Sederet nama pesohor tanah air dikabarkan terinfeksi COVID-19 2-3 kali.
Musisi Maya Estianti salah satunya.
Ia terpapar varian Omicron dari koleganya.
Di mana ia sempat berpelukan dengan rekannya tersebut.
Kini Maya masih harus menjalani isolasi mandiri bersama asisten rumah tangganya.
Setelah tiga kali terinfeksi COVID-19.
Aku kena COVID yang ketiga kali.
Kalau kata adik gue sih, dia bilang.
Mbak Maya ini segala macam negara kayaknya dicobain.
Mau Alpha, Gamma, Omicron, semua COVID kayaknya dicobain.
Tapi nggak apa-apa, aku untuk COVID yang ketiga ini.
Aku mulai bergejala, yaitu sakit tenggorokan.
But still fine, masih aman dan hari ini udah mulai antigenku negatif.
Tak hanya Maya Estianty, Ashanti juga kembali terkonfirmasi positif COVID-19.
Setelah ia dan keluarga melakukan perjalanan wisata ke Turki beberapa waktu lalu.
Pengalaman terjadinya reinfeksi COVID-19 ini juga ikut dialami selebritas lainnya.
Seperti Dewi Persik, Ananda Omesh, dan komedian Kiki Saputri.
Dokter spesialis penyakit dalam Divisi Respirologi FKUI RSCM,
Eric Daniel Tenda mengatakan.
Reinfeksi COVID-19 merupakan infeksi kedua atau lebih.
Yang dialami oleh seseorang yang sebelumnya sudah pernah terkonfirmasi COVID-19.
Mereka mendapat hasil tes PCR positif kemudian negatif.
Dan dalam jarak kurang lebih 90 hari setelah negatif.
Muncul gejala yang sama seperti gejala COVID-19.
Dengan nilai rujukan CT value di bawah 33 atau 30.
Untuk memperkuat kriteria diagnosa seseorang yang mengalami reinfeksi COVID-19,
Biasanya dokter akan melakukan pemeriksaan whole genome sequencing.
Untuk mengetahui apakah reinfeksi ini ada perbedaan varian virusnya atau tidak.
Yang kita ketahui data awal dari Omicron ini bahwa Omicron dapat mengakibatkan
Keadaan reinfeksi sebesar 2,34 kali dibandingkan varian-varian pendahulunya.
Jadi kalau misalnya ada orang yang sebelumnya sudah kena infeksi COVID-19, misalnya varian Alpha gitu ya,
Kemudian dia kena delta, dapat berapa kali.
Kalau Omikron ini dia dapat meningkatkan resiko reinfeksi sekitar 2,3
Tapi kemudian ada penelitian juga yang paling baru menunjukkan bahwa
Varian Omicron ini dapat meningkatkan resiko reinfeksi itu sampai kemudian 5, sekian kali.
Dibandingkan dengan varian-varian sebelumnya.
Antibodi yang terbentuk setelah terpapar COVID-19 atau setelah pemberian vaksinasi.
Biasanya akan mengalami penurunan sejak 90 hari atau 3 bulan hingga 6 bulan.
Kementerian Kesehatan RI telah merevisi
Ketentuan pemberian vaksin booster.
Di mana vaksin booster dapat diberikan setelah 3 bulan pasca penyuntikan vaksin kedua.
Untuk itu segerakanlah divaksin COVID-19.
Karena vaksinasi dapat mencegah terjadinya reinfeksi atau perburukan gejala.
Ingat, protokol kesehatan tetap tidak boleh kendor.
Karena prokes dan vaksinasi adalah kunci penanganan pandemi.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.